Sebuah pohon beringin di bahu Jalan Raya Soleh Iskandar, Kota Bogor, Jawa Barat.
Tumbang dan menimpa jalur kabel listrik di area sekitar.
Usai diterjang angin kencang pada Senin pagi.
Selain memutus jaringan kabel, pohon setinggi 3 meter ini menutup separuh badan jalan.
Akibatnya, petugas gabungan BPBD dan Dishub setempat.
Langsung memangkas batang pohon lantaran menghambat arus lalu lintas.
Sebelumnya, sebuah pohon jenis kapuk yang berada di bahu jalan raya Dramaga,
Kabupaten Bogor juga roboh dan menimpa kendaraan yang melintas pada Minggu petang.
Meski tidak menelan korban, bagian kabin truk kargo ini rusak dihantam dahan pohon.
Menurut petugas BPBD Kota Bogor, kedua pohon yang tumbang itu
Kondisinya sudah lapuk termakan usia.
Perkirakan mungkin karena pohon sudah lapuk.
Dan tadi subuh itu angin sangat cukup besar sekali.
Jadi pohon itu tumbang akibat rapuh dan angin yang sangat kencang.
Petugas mengimbau warga pengguna jalan untuk selalu berhati-hati.
Lantaran kondisi cuaca hujan deras disertai angin kencang yang kerap melanda beberapa hari terakhir.
Rawan mengakibatkan pohon tumbang.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.